Saya orang jujur gitu.
Siapa perempuan yang udah masuk ke sini?
Oh, saya ingat sekarang.
Harus diginiin dulu baru ingat.
Kirain maksud Akang apa?
Udah, jangan bertele-tele.
Dia saya angkat jadi pegawai di sini.
Ini bukan kantor.
Sampai sini aja ya.
Kalau sampai rumah nggak enak.
Kamu belum jawab pertanyaan Imas.
Kerjaan kamu apa?
Saya kerja jadi anak buahnya Kang Jamal.
Aku mau berhenti jadi copet.
Pikiran kamu selalu berubah-ubah.
Sekarang udah mantep.
Terus kamu kerja apa?
Seperti rencana kita waktu itu.
Sekarang udah ada orang lain yang bantu aku.
Kasih, Kang. Cuma itu aja yang saya tanya.
Laki-laki itu orang bermasalah.
Dia dulu yang nyuri HP anak Kang Mus di angkot.
Sekarang dia coba-coba nyuri Dewi dari kamu.
Berarti dia itu yang dulu udah diajar habis-habisan.
Sekarang harus dikasih pelajaran lagi.
Dulu Kang Mus, Kang Komar, Ujang, Joni, saya turun semua.
Sebenarnya itu mubazir.
Iwan Tison boleh gagal ikut seleksi tinju Porda.
Tapi nggak boleh gagal buat jadi sobat kamu.
Sidak bukannya pekerjaan menteri.
Datang ke sini pas mau lebaran.
Mana si Joni yang gagal jadi tentara?
Nggak dateng, Kang.
Kalau nggak salah saya udah lapor.
Dia saya skor gara-gara godain perempuan yang jualan di pasar.
Sama kasusnya seperti kamu.
Dulu saya skors gara gara masalah itu juga.
Saya mau udah insap, Kang.
Iwan yang gagal ikut seleksi petinju buat Porda.
Kenapa sih, Iwan?
Kalau si Iwan baru aja saya skor.
Masalahnya sama kayak si Jupri.
Godain perempuan yang jualan.
Terus sekarang kamu sendiri?
Gak ada orang lain ke sini selain anggota kita?
Gak ada, mana ada yang berani ke sini.
Kamu itu orang yang kurang berbakat bohong.
Saya orang jujur gitu.
Siapa perempuan yang udah masuk ke sini?
Harus diginiin dulu baru ingat.
Kirain maksud Akang apa?
Udah, jangan bertele-tele.
Dia saya angkat jadi pegawai di sini.
Ini bukan kantor.
Kang.
Rontok.
Seperti apa perempuan yang kamu angkat jadi pegawai?
Masih jadi copet?
Udah enggak sekarang mah.
Ada planning mau dagang cilok.
Mau dagang cilok.
Apa mau ngambil perempuan orang?
Perempuan orang siapa?
Jangan deket-deket lagi sama dia.
Minggu ini kamu belum store.
Lagi disiapin sama Yuli.
Suruh ke sini.
Susul ke rumahnya.
Saya belum pernah ke rumahnya.
Tapi kamu tahu alamatnya kan?
Akang jangan ngamuk dulu.
Biar saya urus dulu.
Dijamin beres.
Kang. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Sama, Resti juga HP-nya mati.
Mike HP-nya mati dari tadi pagi.
Ke mana ya dia?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.